Kita beralih ke sepak bola nasional, Persib Bandung kembali melengkapi komposisi pemain dengan merekrut legiun asing asal Slovenia, Rene Mihelic.
Mantan gelandang serang Delhi Dynamos India ini optimis mampu membantu tim Maung Bandung merebut juara Liga 1 Indonesia musim ini.
Persib Bandung melengkapi komposisi pemain dengan merekrut Rene Mihelic sebagai amunisi asing keempat atau terakhir di skuad Maung Bandung.
Mantan pemain NK Maribor FC ini telah menandatangani kontrak berdurasi 2 tahun untuk berseragam Pangeran Biru pada Selasa petang.
Keberadaan mantan pemain timnas Slovenia tersebut sekaligus menggantikan Srdan Lopicic yang tidak diperpanjang masa kontraknya oleh manajemen Maung Bandung.
Pemain yang musim lalu memperkuat klub Liga Super India Delhi Dynamos tersebut mengaku optimistis mampu memberikan kontribusi maksimal guna meraih juara Liga 1 Indonesia bersama Persib Bandung.
pemain yang musim lalu menandatangani kontrak berdurasi dua tahun untuk berseragam pangeran biru pada selasa petang
Proses naturalisasi pemain asal Brazil Fabiano Rosa Beltran masih belum rampung ditandatangani Presiden, sehingga berimbas pada menumpuknya stok pemain asing di Persib menjadi 5 nama.
Terkait hal tersebut, manajer Persib Umuh Muchtar berharap agar proses naturalisasi Fabiano dapat berjalan lancar sehingga dapat memperkuat skuad Maung Bandung dengan status pemain lokal sebelum batas akhir pendaftaran pemain 9 Mei mendatang.
Ya ini katanya masih diurus ya, katanya sebentar lagi mudah-mudahan aja lancar dan tidak ada masalah ya, tidak ada gangguan lah. Ya, mudah-mudahan lah semua berdoa. Pak Haji, kabar kan.
Itu pengennya si coach pengennya.
29 apa 30.
kabar kan rene tuh pengennya si pos pengennya dua puluh sembilan apa tiga puluh pemain karena kan ada tiga puluh tiga apa tiga puluh empat
Semua lagi digodok, semuanya pun juga nanti siapa yang dikebawahin lagi, ke mana yang disimpan di mana, yang dipinjamkan atau bagaimana gitu ya. ada yang dipinjamkan, Nanti kita mekanismenya bagaimana. Rene Mihelic merupakan
Satu dari empat pemain asing milik Persib setelah sebelumnya Maung Bandung diperkuat Bojan Malisic, Ezekiel Ndoussel, dan Arthur Gevorkian.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.